Kali ini saatnya kita untuk menuju ke Miladia Rahma.
Selanjutnya, ini Miladia lagi ada di Lapas kelas 2A Pekalongan.
Bagaimana keadaan di sana, Miladia?
Selamat siang, Sheryl.
Sebelum saya menyampaikan laporan saya pribadi ingin mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri.
1 Syawal 1438 Hijriah.
Bagi Sheryl dan juga teman-teman di Jakarta.
Bicara soal momentum Lebaran.
Apa sih yang membuat yang paling istimewa adalah soal berkumpul dengan keluarga.
Nah, ini yang kemudian begitu terlihat di tempat saat ini saya melaporkan.
Di depan Lapas kelas 2A Pekalongan, Jawa Tengah.
Sudah sejak pagi sampai dengan siang ini.
Banyak kemudian keluarga-keluarga yang mengantri untuk bisa bertemu dengan keluarga mereka.
Yang tinggal di dalam lapas kelas 2A Pekalongan, Jawa Tengah ini.
Mereka kemudian membawa makanan, mereka berharap ingin bertemu.
Meskipun waktu untuk bertemu tidak lama, hanya sekitar 30 menit saja.
Saya akan ajak Anda untuk ngobrol dengan salah satu keluarga.
Semua pada kabur gitu ya.
Saya ingin ajak Anda untuk ngobrol dengan salah seorang keluarga yang ingin bertemu dengan
Keluarga di dalam ya Pak ya?
Ade, dengan Bapak siapa, Pak?
Pak Heri, ini momen yang sangat istimewa.
Bawa apa buat keluarga, Pak?
Ini mau, Masya Allah, ada mie, ada makanan banyak sekali.
Biasanya memang kalau Lebaran gini pasti ke sini.
Sudah berapa lama adik di dalam, Pak?
Mudah-mudahan segera ya.
Jadi memang momentum Lebaran walaupun waktunya tidak terlalu banyak tapi sangat bahagia bisa kumpul.
Terima kasih, Pak.
Sheryl, saya ajak Anda ke dalam ya, kita coba ketuk.
Kalau kita bicara soal lapas kelas 2A Pekalongan Jawa Tengah ini, kapasitasnya memang sekitar 800.
Namun saat ini memang yang terisi hanya sekitar setengahnya saja.
empat ratus orang saja
Nah, ini kita bisa lihat di sini.
Antriannya sudah sangat panjang.
Memang baru saja break ya.
Kalau biasanya jam 12 sampai jam 1 ini memang ada break makan siang begitu.
Ini yang kemudian membuat antriannya memang cukup panjang di depan sehingga sudah tet jam 1 siang.
Ini masyarakat warga sudah ingin kemudian masuk dan bertemu dengan keluarga mereka.
Nah, di sebelah kiri saya ini.
Ini ada makanan-makanan yang kemudian dibawa oleh para keluarga dari warga binaan.
Diperiksa, pemeriksaannya juga cukup.
Ada, kita melihat ada beberapa petugas yang kemudian memeriksa anggota keluarga.
Ada macam-macam di sini.
Ada rempeyek, ada kemudian sayur.
Wow, luar biasa.
Lontong begitu ya.
Jadi betul-betul suasana Lebaran ini terasa betul.
Nah, Sheryl, untuk mengetahui sebenarnya bagaimana kesiapan dari Lapas 2 Pekalongan untuk menghadapi momen Lebaran ini.
Pengamanannya seperti apa, bagaimana suasananya di dalam.
Saya akan ajak ngobrol Sheryl dengan Pak Hilal.
Selamat siang Pak Hilal.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Pak Hilal ini adalah Kepala Lapas kelas 2A.
Pak Hilal, momentum Lebaran ini kan biasanya lapas sibuk banget.
Suasananya seperti apa sih Pak di dalam, Pak?
Mungkin seperti yang Mbak tadi lihat ya, dari luar, kemudian nanti di dalam.

Memang suasana ini adalah suasana.
Yang di mana pun lapas rutan pasti akan overload pada saat kunjungan di hari Lebaran ini.
Karena semua sanak familinya yang dari luar kota Pekalongan pun datang.
Jauh-jauh pun datang.
Bahkan kalau biasanya mungkin yang datang hanya dalam kota, sekarang dari luar kota.
Yang biasanya hanya dikunjungi satu dua orang, sekarang tadi mungkin Mbak lihat ada.

satu pick up ya sambil berdiri semua
mbak terbuka ya kan
Ya, sambil berdiri semua.
Bak terbuka, ya kan?
Mereka semuanya memang ingin berkunjung dengan.
Bertemu dengan sanak familinya yang ada di sini.
Ya, kita mencoba untuk membuat suasana senyaman mungkin.
Tetapi prosedur-prosedur tetap dijalankan.
Oleh karena itu kami menekankan kepada rekan-rekan tetap smile.
Jangan pernah ketinggalan.
Harus senyum, harus dengan sabar.
Karena pasti suasana under pressure pasti itu terjadi.
Tapi sekali lagi saya menekankan kepada teman-teman tetap harus sabar.
Suasana ini jangan sampai membuat kita jadi panik.
Karena memang suasananya seperti ini.
Pengamanan juga penting, Pak.
Bagaimana kemudian karena pasti antusiasme masyarakat untuk menjenguk.
Keluarga mereka yang ada di dalam lapas ini sangat tinggi.
Bagaimana kemudian proses pengamanannya?
Ya, prosedur kita tetap jalankan seperti Mbak tadi lihat.
Petugas pintu utama tetap standby dan sejeli mungkin.
Makanya di sini ada setiap pengunjung di stempel.
Kemudian nanti yang dikunjungi.
Dia harus mencelupkan tintanya.
Sehingga tidak tertukar mana yang dikunjungi dan mana yang berkunjung.
Oke, Bapak terima kasih banyak.
Itu tadi Sheryl yang bisa kami sampaikan dari Lapas Kelas 2A Pekalongan, Jawa Tengah.
Sekali lagi momen Lebaran tidak lengkap rasanya untuk tidak menghabiskan momen bersama keluarga.
Meskipun kami bertugas, rasa-rasanya kalau melihat bagaimana keramaian.
Dan intimasi dari keluarga dan juga mereka warga binaan yang di sini.
Rasanya ingin segera kembali ke rumah dan berkumpul bersama keluarga.
Sheryl, kembali ke Anda.
Baik, selamat bertugas kembali.
Selamat Idul Fitri untuk Anda tentunya.
Terima kasih banyak.